Berwisata kuliner biasanya di warung, depot, hingga restoran.
Nah, bagaimana kalau kita jelajah rasa di pasar tradisional?
Salah satunya di Pasar Pegirian, Surabaya.
Ini bukan pasar khusus kuliner ya, tapi di sini ada beberapa spot untuk menjelajah rasa.
Atau bahasa anak muda sekarang sering disebut hidden gem.
Good morning, selamat datang di Pasar Pegirian Surabaya.
Nah, salah satunya ini saya ada di Serundeng Umi Nur ya.
Nah, ini semua tenaga kerjanya adalah wanita-wanita.
Dengan lima pekerja ibu-ibu, konsep warung serundeng ini memang ceria.
Serundeng sebenarnya lazim ditemukan pada kuliner khas Madura.
Taburan serundeng biasanya ada di atas nasi sate, nasi bebek, hingga nasi campur.
Nah, di sini ini udah siap dibungkusin seperti ini, sebungkus gini.
Aduh, mantap sekali.
Kombinasi antara gurih sama manis.
Stan Haja Nur Hayati ini bisa mengolah 500 butir kelapa setiap harinya.
Hasilnya diborong oleh para pedagang kuliner Madura.
Keseruan jelajah rasa di pasar tradisional ini kita lanjutkan dengan merasakan pentol dan somai grosiran.
Diproduksi di sebelah lapak serundeng, stand pentol dan somai ini bisa menjual puluhan kilogram pentol dan siomay setiap harinya.
Di sini dijual per butirnya itu Rp500 kayak gini.
Tapi kita juga bisa beli ecer.
Ini tadi saya udah lapar.
Ini kurang dua ya, Mi.
Udah satu cup penuh seperti ini.
Nggak pakai obat-obatan.
Nah, selesai menjajal pentol,
Menelusuri penjuru pasar seluas 3.500 meter persegi ini.
Ini dia proses pengolahan bebek.
Salah satu makanan khas di Surabaya adalah olahan bebek.
Pernah lihat pengolahan bebek seperti ini?
Aduh, diapain ini Mbak Nurul?
Tujuannya supaya apa?
Dimasak biar harum.
Gede banget ini harga berapa Mbak Nurul? 70. 70.
Ada lagi yang lebih gede ya.
Wah, ini sama mau dibakar.
Ini biasanya dipotong jadi berapa?
Jadi kalau ini jadi 10, berarti per potongnya jadi Rp7.000.
Ketahuan Anda sekarang modalnya berapa?
Ya, berbeda dengan ayam, di Surabaya bebek tidak dijual dalam satuan kilogram.

Salah satu yang menjual bebek olahan adalah Umi Herawati.
Lokasi berjualannya ada di bawah tangga Pasar Pegirian.
Meski lokasinya menyempil dan tak ada pelang nama, pelanggannya tak pernah sepi.
Bebek hitam adalah olahan bebek ungkep yang menggunakan bumbu rempah khas yang telah diungkep hingga berwarna hitam.
Umi Herawati menyajikannya dengan sambal korek, nasi jagung, dan tak ketinggalan serundeng.
Ya, Mi. Berapa ini?
Lihat bebeknya banyak, terus ada sambelnya.
Sama yang nggak ketinggalan adalah serundeng. Ini khas dari Madura, makanan khas Madura.
Jelajah rasa di pasar tradisional ini belum cukup ya.
Di pojok pasar Pegirian, kita akan menemukan sate pojok Abadulatif.
Ya, sate khas Madura dengan potongan daging besar-besar.
Selain sate juga disediakan gulai dan krengsengan.
Ini Rp20.000. Kemudian gulainya Rp25.000.
Ini premium di tengah pasar ya, di pojok pasar tepatnya.
Ini satenya 20.000, dapat 5 gede-gede.
Kita coba dulu ya bagaimana rasa sate dan gulainya.
Ini gulainya istimewa karena dia itu lihat nih, dagingnya itu gampang banget kan dicoelnya.
Jadi keistimewaannya dagingnya itu makprul, empuk, terus kuahnya itu kerasa rempah banget.
Pasar tradisional Pegirian didirikan pada tahun
Hingga kini terdapat sekitar 650 stand aktif.
Di tengah gempuran pasar modern dan pusat perbelanjaan, pengelola pasar berusaha terus meramaikan pasar.
Di antaranya dengan membuat konten kuliner dan mengunggahnya di media sosial.
Harapannya agar menjadi viral dan semakin dikenal masyarakat luas.
Ngefek sekali, Mbak. Kebetulan di ini serundeng awalnya 300 per hari ya, 300 biji.
Sekarang jadi 500 per biji, Mbak, seharinya.
Biasa sih masakannya itu sederhana, tapi orang-orang pada suka semua gitu.
Wisata kuliner di pasar itu berbeda dengan makan di depot atau restoran.
Namun selama kita bisa menikmati interaksinya, maka makanannya pun jadi terasa lebih nikmat.
Sampai jumpa di Weekend Getaway.
Minggu depan. Wida Subianto, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.